Langsung saja kita ke informasi yang pertama, berita duka pengusaha properti nasional Insinyur Ciputra.
Yang merupakan chairman dan founder dari Ciputra Group meninggal dunia dalam usia 88 tahun di Singapura.
Berdasarkan informasi yang diterima CNN Indonesia, pengusaha pendiri Ciputra Group itu meninggal di Singapura pada pukul 1 lewat 5 menit waktu setempat.
Seperti dikutip dari cnnindonesia.com, kabar meninggalnya Ciputra dibenarkan Direktur Ciputra Development Tulus Santoso. yang sudah ribuan tahun. Dan ini yang kita mau kembangkan.
Belum ada informasi terkait tempat pemakaman serta pemulangan jenazah Ciputra ke Jakarta.
Ciputra yang lahir di Parigi, Sulawesi Tengah pada 1931 itu adalah seorang arsitek yang kemudian dikenal sebagai pendiri perusahaan properti terkemuka di Indonesia. Art Center karena kita ingin melakukan terobosan, sesuatu inovasi yang baru dalam bidang seni. Seni tersebut